Armanto enggan berkomentar banyak mengenai rencana reshuffle.
Kabinet yang diwacanakan Presiden Joko Widodo, Agus lebih memilih fokus pada tugas yang diembannya. Agus yang ditemui
itu kan progresi presiden jadi kita ini fokusnya kerja kerja kerjaan
Presiden. Sedikit, Pak, tentang reshuffle. Ya, Itu kan hak prerogatif Presiden. Tentang reshuffle sedikit. Jadi kita ini fokusnya kerja, kerja, kerja. Kita ke informasi selanjutnya, pengamat kebijakan publik Universitas Trisakti Jakarta,
Trubus Rahardiansah berpendapat kekecewaan Presiden Joko Widodo jajaran menterinya merupakan hal yang wajar.
Menurutnya Presiden bisa memberi waktu para menterinya untuk menunjukkan perbaikan kinerja atau segera melakukan reshuffle kabinet.
Trubus menjelaskan publik sudah tahu dan melihat Presiden Joko Widodo dan yang kecewa dan marah kepada jajarannya karena dianggap lamban tangani pandemi corona.
Trubus menyebut Presiden bisa memberi waktu jajarannya untuk menunjukkan perbaikan kinerja atau segera melakukan reshuffle kabinet.
Dipertimbangkan ketika ini sudah menjadi konsumsi publik, maka harus ada langkah-langkah yang tegas untuk melaksanakan apa yang sudah diucapkan atau apa yang sudah menjadi pernyataan.
Karena itu kalau tidak nanti yang terjadi adalah masyarakat ini muncul yang disebut public untrust, Mas.
Public untrust ketidakpercayaan publik kepada pemerintah.
Jadi menurut saya ini, karena seharusnya itu imbalance.
Tapi karena ini sudah menyangkut sudah publik, artinya dikonsumsi oleh publik dan sudah diketahui oleh publik.
Maka langkah yang paling tepat untuk Bapak Presiden sekarang, kita mendorong Bapak Presiden segera melakukan langkah-langkah secara tegas, cepat untuk membenahi kementerian-kementerian.
Dan lembaga yang tidak bekerja optimal dalam rangka penanganan COVID.
Prediksi tentang terjadinya perombakan kabinet oleh Presiden Joko Widodo juga ditanggapi peneliti senior dari Lembaga Ilmu Pengetahuan Indonesia, Siti Zuhro.
Ia menyatakan jika melihat pola kerja presiden pada periode pertama, reshuffle bukan hal yang sulit dilakukan oleh Jokowi.
Lihat pola ya, pola yang sudah diterapkan 5.
Tahun terakhir gitu.
Kita juga mencatat di periode pertama itu tidak menunggu 1 tahun juga ada reshuffle.
Bahkan reshuffle 3 kali dalam tempo kurang dari 2 tahun.
Itu menunjukkan bahwa sebetulnya memberikan peringatan awal.
Bahwa akan ada action yang diambil atau kebijakan yang diambil oleh presiden.
Jadi ini woro-woro awal aja gitu dari presiden untuk mengatakan bahwa sebagai presiden tidak puas.
Terhadap para pembantunya.
Tentu tidak seluruhnya kan.
Dan biasanya akan diikuti oleh reshuffle. Nah, ini ya sebetulnya.
Amarah Presiden Joko Widodo dalam rapat kabinet bersama para menteri 18 Juni lalu berbuntut panjang.
Kemarahan itu tidak sekedar mempertanyakan kinerja para pembantunya dalam menghadapi krisis di masa pandemi saat ini.
Tapi juga ancaman reshuffle yang tentu saja membuat para menteri panas dingin.
Apa sebenarnya pesan dan kesan yang tersembunyi?
Di balik luapan kekecewaan tersebut,
Benarkah kemarahan presiden terkait tingkat kepuasan publik yang semakin menurun?
Kita diskusikan topik ini bersama dua narasumber dari luar studio.
Yang pertama ada Gun Gun Herianto, pakar komunikasi politik.
Selamat malam Mas Gun Gun.
Selamat malam, dengan Mas Ferdi ya?
Ya, dengan Ferdi Mas, terima kasih sudah bergabung dengan kita Mas Gun Gun.
Dan yang kedua ada Ali Rifan, Direktur Eksekutif Arus Survei Indonesia.
Selamat malam Bang Ali.
Selamat malam, Mas Ferdi.
Selamat malam Mas Ferdi.
Terima kasih juga sudah bergabung dengan kita.
Ada Mas Gun Gun juga dengan kita malam ini.
Kita langsung saja untuk membahas soal bagaimana dampak dari kemarahan atau luapan kekecewaan presiden.
Dalam rapat kabinet 18 Juni lalu.
Kita nggak bicara soal marah marahnya lagi nih Mas Gun Gun sama Mas Ali.
Tapi implikasinya sekarang.
Ini membacanya bagaimana?
Saya ke Mas Gun Gun ya.
Ini membaca bagaimana Mas Gun Gun?
Apakah ini memang kemarahan ini, luapan kekecewaan ini
Lebih kepada situasi yang sekarang kita ketahui bahwa semua sektor ini terpukul.
Atau memang bagaimana para pembantu presiden ini tidak bisa menerjemahkan.
Apa yang menjadi arahan Presiden?
Khususnya di masa pandemi yang tengah berlangsung saat ini, Mas Gun Gun.
Begini, pernyataan itu kan merupakan bentuk komunikasi politik.
Dan ada intensi untuk memengaruhi lingkungan politik.
Maknanya menurut saya ke dalam dan keluar.
Makna ke dalam itu tentu Pak Jokowi sepertinya ingin memastikan.
Rentang kontrol atau rentang kendali terutama pada jajaran menteri.
Yang ada di Kabinet Indonesia Maju.
Kemudian makna keluar artinya ke publik.
Karena ada intensi kan, kalau kemudian pernyataan itu disampaikan tanggal

Dan kemudian baru di

Artinya ada proses seleksi informasi untuk kemudian bisa diakses.
Dan menjadi pemantik diskursus publik.
Nah, kemudian yang menarik adalah konteksnya sekarang.
Saya melihat bahwa Jokowi memang bagaimanapun tentu berkeinginan juga.
Untuk memengaruhi diskursus publik terkait dengan situasi krisis yang dialami saat ini.
Terutama ingin menunjukkan bahwa.
Pemerintahannya berupaya untuk berkomitmen melakukan pembenahan pembenahan.
Terutama menggenjot perbaikan kinerja secara signifikan di para menteri yang dipimpinnya.
Itu yang saya lihat sebagai bentuk persuasi ke halayak luas.
Dan ini tentu Mas Ferdi, saya lihat punya juga tendensi untuk kemudian munculnya tentu reaksi.
Reaksi pertama tentu dari para menteri.
Supaya kemudian ada perbaikan kinerja.
Karena krisis ini menghantam tentu reputasi kepemimpinan Jokowi dalam memerintah di periode kedua.
Misalnya pertumbuhan ekonomi.
Kemudian tidak seperti biasanya hanya 2,97 kan di kuartal pertama.
Kemudian juga krisis sosial karena mulai banyak yang di PHK.
Kemudian pengangguran berarti melonjak.
Dan kemudian juga tentu.
Bisa melahirkan juga krisis krisis lain di luar kesehatan seperti mungkin punya dimensi kebudayaan juga.
Nah, artinya kalau kita melihat ini sebagai sebuah krisis.
Maka betul kalau content of message-nya bahwa krisis tidak bisa didekati dengan cara biasa.
Nah, yang menarik adalah membaca implikasi dari pernyataan tersebut.
Letupannya ini letupan politik atau letupan kinerja?
Atau memang dua-duanya paralel?
Karena kan di sana juga di amarah kekecewaan presiden juga soal serapan anggaran.
Ini kan relate-nya ke publik begitu, Mas Gun Gun.
Itu berkelindan antara kinerja menyangkut performa.
Kemudian politik karena apa, dimensi opini publiknya kemudian berjalan di situ.
Sehingga mau nggak mau orang akan membincang ketika misalnya ada pernyataan yang dieksplisitkan oleh Jokowi.
Membuka opsi misalnya reshuffle atau pembubaran lembaga atau institusi.
Ini kan menjadi wilayah yang sangat politis.
Nah, stimulus dari Pak Jokowi berbentuk pernyataan ini tentu punya konsekuensi konsekuensi politis.
Contohnya misalnya bagaimana para menteri menerjemahkan prakondisi yang diciptakan oleh Jokowi.
Karena dalam bacaan saya, ketika misalnya tadi saya sepakat dengan Bu Siti Zuhro.
Membaca pola itu menjadi penting.
Jokowi dulu kan juga mereshuffle itu 10 bulan pertama dari pemerintahannya di 12 Agustus.
Kemudian 27 Juli 2016, kemudian di Januari 2018 dan Agustus 2018.
Artinya di periode pertama ada 4 kali reshuffle.
Ya, silakan singkat Mas Gun Gun.
Dan kalau misalnya itu kemudian dilakukan oleh Pak Jokowi, tentu menurut saya harus mempertimbangkan dua hal.
Pertama, reshuffle ini untuk apa?
Bukan untuk siapa.
Untuk apanya tentu jawabannya adalah bonum komun, kepentingan publik gitu ya.
Karena apa? Krisis ini nggak bisa di apa namanya, tidak bisa dipersepsikan dalam konteks persepsi elit aja.
Karena harus juga diraba kebutuhan publik, yaitu terselesaikannya urusan-urusan yang kemudian menjadi daya.
contoh misalnya oke
contoh misalnya bagaimana contoh misalnya bagaimana
Contoh misalnya bagaimana mengatasi pengangguran, stimulus ekonomi yang kemudian sampai ke UMKM.
Kemudian juga bagaimana kesehatan itu bisa kemudian ditanggulangi supaya kemudian pandemi ini kemudian menurun gitu ya.
Tingkat reproduksi efektifnya dan lain-lain.
Artinya apa yang akan terjadi selanjutnya dan langkah apa yang akan diambil selanjutnya ini juga akan menjadi bahasan yang cukup komprehensif selanjutnya, Mas Gun Gun ya.
Pasti, ya pasti.
Saya ingin memberikan gambaran sedikit dulu.
Ini ada kita punya grafis soal bagaimana kepuasan kinerja terhadap para pembantu presiden atau susunan kabinet di Kabinet Indonesia Maju ini.
Mungkin bisa dikeluarkan?
Kita lihat ini ada.
Nah, ini dia.
Ada kinerja pemerintahan Jokowi.
Ma'ruf Amin ini dari Lembaga Arus Survei Indonesia.
Bagaimana penilaian Bapak, Ibu, Saudara terhadap kinerja pemerintah Jokowi Maruf Amin. Ada di sini kepuasan, nilai kepuasannya ada sangat puas, cukup puas, kurang puas, sangat tidak puas, dan tidak tahu ya.
Mas Ali, bagaimana menerjemahkan ini? Kalau dulu ya, kalau misalnya persentasenya ini semakin menurun dan ada heboh-heboh soal kekecewaan atau amarah presiden ini biasanya langsung di reshuffle gitu kata pejabat dulu. Kalau sekarang membacanya bagaimana, Mas Ali?
Baik, Mas Budi, terima kasih. Selamat malam, Mas Budi. Jadi pertama, saya ingin mereview sedikit, Mas, soal temuan survei.
jadi pertama saya ingin mereview
Lembaga Arus Survei.
Indonesia.
Bahwa kita mengukur empat hal.
Pertama adalah Polres.
Pemerintahan Jokowi Ma'ruf Amin.
Yang kedua, approval rate 6 bidang utama.
Sektor krusial menurut kami yaitu sektor ekonomi.
Kemudian sektor politik.
Pendidikan dan ada sektor keamanan.
Kemudian kita juga mengukur approval rate kinerja Menteri Kabinet Indonesia Maju.
Dan yang terakhir, kita menanyakan kepada publik atau pendapat publik soal isu reshuffle.
Bagaimana pendapat publik ketika sekarang ini dilakukan reshuffle.
Setuju atau tidak.
Nah, saya coba meng-highlight dua hal.
Approval rate kinerja para menteri.
Karena ini yang ramai dalam beberapa pekan terakhir ya.
Pertama, saya melihat pemerintah dengan kabinet ini seperti paket yang berbeda.
Kalau bicara pemerintah secara umum, yaitu Presiden Jokowi dan Ma'ruf Amin, itu approval rate tinggi.
Kemudian ketika kita bicara soal kabinet.
Approval rate menjadi rendah.
Nah, ini menurut saya temuan yang perlu kita analisis.
Pertanyaannya, apakah para menteri itu tidak mampu menjalankan visi Presiden Jokowi?
Atau memang performa menteri tidak maksimal.
Saya juga ingin meng-highlight.
Soal pendapat.
Mas Ali, kita tahan dulu pendapat itu seperti apa.
Hasil analisa Anda, kita akan break sebentar.
Cnn Indonesia Newscast kembali usai jeda.
Kita kembali dalam diskusi kita malam ini masih dengan Mas Gun Gun dan juga Mas Ali.
Kita coba lihat lagi grafik selanjutnya.
Ini ada soal kinerja menteri.
Yang tadi soal kinerja pemerintah secara keseluruhan.
Nah, ini dia.
Kinerja para menteri.
Ini ada beberapa nama yang dimunculkan dalam survei.
Dan ini angkanya cukup variatif ya.
Kalau kita lihat.
Tapi kalau kita relate dengan kondisi pandemi seperti sekarang.
Yang menjadi catatan dalam arahan kemarin, Mas Ali.
Kira kira pos kementerian apa yang benar benar paling disorot?
Dan sekarang jadi panas dingin nih para pemimpinnya.
Pertama, Mas Ferdi,
Ini karena situasi.
Kementerian di sektor-sektor yang berkaitan dengan kesehatan.
Itu saya lihat kemarin disinggung Presiden Jokowi secara langsung.
Tapi begini, Mas.
Karena memang periode kedua orientasi pembangunan adalah sumber daya manusia.
Jadi sektor-sektor yang terkait dengan sumber daya manusia.
Ini menjadi satu sorotan.
Menjadi sorotan penting ya.
Kalau kita lihat di temuan kita memang.
Menteri-menteri yang terkait dengan sumber daya manusia itu mendapat penilaian.
Kalau temuan kami kan kalau kita bicara ranking ya.
Kemudian ranking yang paling rendah.
Yaitu Menteri Pertahanan.
Tingkat kepuasan paling tinggi disusul Menteri Luar Negeri.
Kemudian Menko Polhukam.
Kemudian Menteri Pemberdayaan Perempuan dan Anak.
Kemudian Menteri Pendidikan dan Kebudayaan.
Itu urutan untuk.
Yang paling tinggi tingkat kepuasannya.
Itu untuk yang paling tinggi tingkat kepuasan.
Artinya posisi tersebut belum tidak akan mungkin untuk digeser atau dirotasi atau di reshuffle gitu ya?
Kalau bicara digeser tidak digeser ini.
Tapi paling tidak.
Ada dua indikator.
Menurut saya untuk melakukan reshuffle kabinet.
Indikator pertama adalah indeks performa kinerja menteri.
Nah, indeks performa kita ini bisa dilakukan dua hal.
Yaitu penilaian secara internal dan penilaian secara eksternal.
Penilaian secara internal tentu seorang presiden pasti punya mekanisme sendiri ya untuk menilai kinerja para pembantunya.
Kemudian kalau mekanisme eksternal tentu melalui jejak pendapat.
Ataupun survei seperti yang kami lakukan.
Ini pendapat publik.
Inilah menteri-menteri yang menurut publik.
Tidak menggembirakan ya kinerjanya. Gitu.
Itu kalau bicara indikator.
Tentu presiden harus punya matrik.
Soal siapa menteri yang kinerja.
Saja dan yang paling buruk.
Nah, matrik itulah yang menjadi pertimbangan.
Siapa yang di reshuffle?
Dan siapa yang tidak di reshuffle.
Karena jangan sampai reshuffle ini.
Misalnya, atau faktor tekanan.
Nah, saya melihat.
Faktor perbaikan kinerja.
Pemerintah harus diutamakan.
Seorang presiden di sistem.
Itu dalam mengangkat dan.
Mencopot seorang menteri.
Itu ada tiga faktor biasanya.
Pertama adalah faktor kompetensi.
Di sini ada teknokratik lah istilahnya.
Itu karena kinerja tidak bagus.
Inkompetensi berarti ya?
Itu diangkat dan diturunkan menteri.
Kemudian yang kedua.
Dari partai ataupun dari relawan.
Biasanya yang menerima titipan ini.
Kemudian adalah faktor publik.
Faktor publik tentu dalam.
Ya hasil survei kami.
Yaitu menteri-menteri yang kinerjanya.
Dan ada menteri kinerjanya bagus.
Tentu lagi-lagi ini persepsi publik.
Proses publik harus dipadukan dengan.
Indikator-indikator yang di.
Yang dimiliki oleh presiden dalam.
Menilai kerja para menterinya. Oke.
Berarti artinya memang ada parameter.
Dan juga faktor faktor siapa yang.
Kemudian masih bertahan?
Masih atau yang memang akan.
Sedikit terancam begitu ya.
Ada indikator indikator yang.
Tadi Anda sebutkan.
Saya ke Mas Gun Gun.
Kalau kita membaca setelah kemarahan ini.
Disampaikan dengan ancaman.
Pembubaran lembaga dan bahkan.
Yang relate dengan kondisi pandemi.
Apakah ini kemudian akan menyelesaikan kompleksitas masalah?
Yang sekarang dialami.
Bagaimana berhubungan dengan kinerja kementerian ini?
Kalau dibilang bisa menyelesaikan masalah.
Sebuah domain politis ya sebenarnya.
Yang kerap kali kemudian.
Variabelnya itu banyak sekali.
Yang jelas kalau saya membaca.
Seharusnya kalau kita bicara ideal.

Tentu itu yang harus digunakan metodenya adalah.
Yang tadi oleh Ali disebut sebagai matrik.
Matriks itu tentu presiden kan.
Dari awal pasti sudah ada di sakunya presiden.
Bagaimana tadi melakukan penemuan.
Konklusi dan rekomendasi.
Apakah menteri itu bisa diganti atau tidak.
Berbeda dengan persepsi yang muncul di khalayak.
Kalau persepsi itu diukurnya.
dan itu adalah
Seperti misalnya yang dilakukan oleh.
Tetapi yang tahu persis kebutuhan.
Taruhlah dalam 5 tahun pemerintahan.
Itu adalah presiden sendiri.
Karena line up yang dibikin oleh presiden.
Tentu bekerja untuk membantu presiden.
Dalam optimalisasi Kabinet Indonesia Maju.
Kalau kita membaca.
Kalau kita lihat misalnya di
Di periode pertama dulu.
memang yang terakhir itu adalah
Yang lebih banyak kena imbas dalam.
Reshuffle itu adalah.
Tidak memiliki backup.
Atau tidak punya reference power kuat ya.
Contoh misalnya, sebut aja dulu misalnya.
Kemudian Andi Wijayanto misalnya ya.
Itu yang kemudian diganti.
Kalau kemudian ada beberapa menteri.
Yang performanya buruk.
Masih punya backup politik.
Itu dulu di 10 bulan.
Pertama itu kemudian direposisi.
Dan itu menurut saya.
Variabel sekarang itu harus beda.
Maksud saya begini, Mas.
Kalau Pak Presiden itu menyatakan secara eksplisit.
Jangan menggunakan cara-cara biasa.
Itu menurut saya pernyataan harus dimulai dari presiden.
Contohnya misalnya dalam melakukan reshuffle.
Reshuffle jangan dengan cara-cara biasa.
ya itu hal itu
Yaitu apa? Krisis.
Menjadi variabel nomor satu.
Bukan kemudian politik representasi.
Yang itu nanti akan kembali menjadi elitis.
Dan ingat dalam teori sirkulasi elit.
Sebut aja misalnya Vilfredo Pareto.
Itu sirkulasi elit itu selalu bersifat interdependent dan reciprocal ya.
Satu bagian itu akan menyebabkan berubahnya bagian-bagian lain.
Dan itu timbal balik.
Sehingga nanti Jokowi akan terjebak pada kegaduhan politis dalam konteks bongkar pasang nama.
Sebetulnya seperti pernyataan keinginan Pak Jokowi sendiri yang
Tidak happy gara-gara misalnya penanganan pandemik yang banyak bolongnya gitu. Artinya saya ingin menyimpulkan dua hal. Pertama, reshuffle ini harus jelas dulu orientasinya.
Yaitu apa? Pada penanganan krisis multidimensi yang tidak hanya.
Ekonomi. Itu yang pertama.
Kemudian yang kedua itu.
Juga harus mempertimbangkan yang disebut.
Dengan ekspektasi dari publik.
Contohnya misalnya yang teraba dalam.
Survei-survei dan banyak sekali teman-teman.
Yang sudah menyodorkan data hasil survei.
Persepsi. Itu bisa menjadi.
Semacam indikasi lah maunya publik.
Artinya kemudian kalau kita.
Klaster-klaster menterinya ini kan ada yang.
Jatah koalisi, ada.
Ada yang kemudian profesional.
Artinya secara politik yang.
Jatah koalisi ini nggak akan.
Berpotensi untuk di reshuffle.
Atau bagaimana? Atau tetap melihat
Bagaimana memang mereka bekerja begitu?
Kalau kita berdebat soal.
Orang partai atau non partai.
Itu kan sudah debat yang menurut saya.
Tidak lagi kontekstual.
Sekarang kan sejumlah.
Nama itu sudah ada.
Di jajaran Kabinet Indonesia Maju.
Kalaupun misalnya mau mengganti.
Orang karena performanya buruk.
Dan diganti oleh orang.
Yang berasal dari representasi yang sama.
Itu silahkan aja.
Cuman jangan kemudian di musim.
Kayak gini itu mengganti orang gitu ya.
Karena apa? Karena situasinya memang tidak.
Biasa. Kalau kemudian.
Ganti menteri, tetapi baru nanti.
Masuk beradaptasi lagi dengan jajaran.
Birokrat di situ.
Akselerasi lagi begitu ya.
Akselerasinya boro-boro kemudian.
Cepat gitu menurut saya.
Malah yang ada nanti malah semakin.
Kedodoran dalam menghadapi pandemi ini. Begitu.
Artinya memang tidak lagi.
Memilah-milih aspek politis.
Tapi memang bagaimana.
Garis besar extraordinary dari.
Kinerja yang memang dituntut.
Oleh Presiden dan bagaimana kemudian.
Para menteri ini bisa mengimbangi.
Kinerja presiden dan menyampaikan.
Atau mengimplementasikan pesan pesan.
Atau arahan presiden begitu ya, Mas Gun Gun?
Iya, karena satu lagi.
Narasi yang disampaikan Jokowi.
Menurut saya kalau kemudian.
Jokowi sendiri tidak melakukan dengan.
Pendekatan extraordinary itu.
Hanya akan dianggap dramaturgi.
Kalau kemudian kemarahan itu.
Kemudian dipersepsikan sebagai dramaturgi.
Kan itu akan merugikan sentimen.
Positif yang muncul.
Di khalayak juga.
Itu basisnya adalah sekarang.
Orientasi ke depan penyelesaian masalah.
Kita tidak bisa menafikan.
Bahwa Kabinet Indonesia Maju ini.
Kongsi partai yang banyak.
Tentu Pak Jokowi akan.
Pertimbangan itu hanya masalahnya adalah.
Maksud saya, sekarang.
Kalau mengganti, maka kemudian.
Diganti dengan orang-orang yang benar-benar.
Ready untuk kemudian bekerja.
Berakselerasi. Jangan.
Kemudian justru menjadi masalah baru.
Dari pergantian nama itu.
Beres-beres kerjaannya ya, Mas.
Baik, Mas Gun Gun, saya ke Mas Ali.
Meminta Mas Salim menyebutkan begitu.
Mungkin sudah ada bocorannya kira-kira.
Tiga nama aja atau tiga.
Pos kementerian aja yang mungkin.
Usai jeda, CNN Indonesia Newscast.
Kembali sesaat lagi.
Kita kembali ke diskusi kita malam ini.
Tadi saya sempat menanyakan sebelum break kalau kemudian.
Saya menantang Anda sebenarnya ini.
Tantangan dari publik gitu.
Bisa nggak sih disebutkan atau
Memang berdasarkan analisa Anda atau survei yang Anda lakukan.
Nama nama yang berpotensi.
Untuk kemudian diganti.
Begitu atau di reshuffle.
Karena ada juga yang mengatakan bahwa.
Penggantinya pengganti ini juga sudah disiapkan termasuk.
Katanya Pak Ahok juga nanti akan.
Benar nggak sih? Atau gimana sebenarnya?
Ya, baik Mas Ferdi.
Jadi kalau soal.
Mengganti ini memang.
Sepenuhnya hak prerogatif presiden.
Nah, itu harus kita.
Jadi siapa pun tidak berhak.
Ya kan? Ini domain presiden, bahkan wakil presiden saja.
Dalam hukum presidensial.
Itu juga tidak punya hak. Yang berhak.
Itu yang pertama. Yang kedua,
Di lembaga survei hanya.
Menyumbangkan atau memberi input.
Dari sisi eksternal, Mas.
Kinerja menteri itu tidak cukup.
Persepsi publik karena.
Persepsi publik itu kan yang ditangkap dari media.
Dikatakan Mas Gun tadi.
Bahwa presiden pasti.
Punya mekanisme sendiri di dalam.
Mengevaluasi para pembantunya.
Jadi sebenarnya yang mau.
Diperbaiki ini sektor apa di.
Masa-masa mendatang dalam satu tahun ini.
Evaluasinya apa aja.
Dan yang menjadi stressing pemerintah.
Di tahun kedua itu apa?
Itu yang menurut saya.
Menjadi pertimbangan penting di dalam.
Tentu reshuffle juga harus.
Siapa nama-nama menteri.
Mampu menjalankan visi presiden itu juga.
Bisa menjadi pertimbangan reshuffle kabinet. Oke, saya.
Yang kemudian juga disurvey dan kemudian.
Nama-nama yang berpotensi untuk
Menggantikan. Bisa kita tampilkan.
Mungkin ada surveinya yang.
Bicara temuan saja, Mas. Temuan kami.
Jadi setuju nggak setuju aja ya?
Ya, yang paling rendah, 5 paling rendah dari bawah ya Mas ya.
Menteri Perikanan dan
Kelautan. Yang kedua adalah
Menteri Agama. Yang ketiga.
Adalah Menko Maritim.
Yang keempat, Menteri Hukum.
Dan HAM. Dan yang terakhir adalah.
Disorot oleh presiden sendiri ya karena.
Penyerapan anggaran yang sangat rendah itu.
Ya, berarti ini.
Disetujui begitu ya oleh.
Hasil survei untuk diganti begitu ya?
Kalimatnya bukan disetujui, Mas.
Ini penilaian publik yang paling rendah.
Paling rendah ya angkanya ya.
Angkanya paling rendah. Tentu kita serahkan.
Ke presiden ini hanya bagian.
Dari input publik ya.
Masukan publik. Tentu saya tadi bilang.
Ada penilaian.
Internal, ada plan eksternal.
Ini hanyalah penilaian eksternal.
Tentu pengadilan internal.
Kepada target-target di tahun mendatang.
Cukup mengejutkan juga.
Ada beberapa nama yang kemudian.
Ada di luar.
Ekspektasi publik begitu.
Walaupun kemudian ada beberapa yang setuju. Mas Gun Gun.
Singkat saja Mas, bagaimana kemudian.
Apa yang perlu
Presiden tentunya, dan juga bagaimana.
Ini bisa dilakukan.
Dengan cara-cara yang extraordinary.
Walaupun kemudian harus.
Para pembantunya dalam reshuffle.
Yang kita tidak tahu kapan terjadi begitu, Mas.
Sudah diberikan. Artinya.
Ini sudah melakukan testing the water.
Saat prakondisi seperti sekarang.
Setelah pernyataan itu disampaikan ke publik.
Jokowi tentu akan.
Melihat reaksi dari dua arah.
Reaksi publik dan tentu reaksi.
Para menteri.
Bagi saya yang paling penting adalah.
Kalau kemudian reaksi menteri yang
Terutama yang disebut atau mungkin yang.
Tidak disebut, tapi juga kemudian.
Masuk dalam kategori.
Kurang berkinerja baik.
Itu bagaimanapun harus.
Sesuai dengan kebutuhan.
Strategis pemerintah, yaitu.
Melakukan perbaikan di musim pandemi.
Itu yang pertama. Kalau kemudian.
Juga tidak bisa melakukan.
Sesuai dengan target yang diharapkan oleh.
Jokowi menurut saya daripada terjadi.
Pembusukan kan lebih baik diamputasi.
Iya kan? Kan begitu.
Konsep amputasi itu bisa.
Menyelesaikan masalah dibanding.
Tetap mempertahankan, tetapi.
Citra dan reputasi.
Pemerintah bukan hanya citra dan reputasi.
Pak Jokowi begitu. Terlebih.
Kan ini periode.
Pertaruhan karena bagaimanapun.
Periode terakhirnya Pak Jokowi.
Dan yang paling penting juga.
Bagi Pak Jokowi menurut saya adalah satunya.
Ucap dan perbuatan.
Maksud saya ketika misalnya.
Memang ada keinginan untuk memperbaiki.
Keadaan, maka opsinya adalah.
Penemuan, konklusi dan rekomendasi.
Yang terukur, bukan kemudian.
Hanya semata-mata karena tekanan.
Partai politik untuk memasukkan.
Orang, bukan karena reference power gitu.
Oke, oke, artinya kemudian.
Memang bagaimana menuntut.
Kinerja para pembantu.
Presiden ini bisa lebih.
Extraordinary bekerja lebih.
Keras begitu tanpa harus ada.
Aspek politis yang.
Lebih dominan begitu karena memang.
Situasinya tidak normal begitu ya.
Dengan situasi sekarang.
Jadi memang arahannya lebih kepada.
Bagaimana membuat Ya. Itu pasti nyata adanya.
Cuman tidak kemudian.
Menafikan variabel nomor satunya.
Semoga ini lampu kuningnya.
Nggak nyala ya atau malah.
Nanti jadi merah atau bahkan hijau.
Kita tunggu bagaimana testing.
Waternya tadi udah Mas Gun Gun sebutkan.
Apakah ini akan direalisasikan atau tidak?
Itu kembali lagi seperti yang
Mas Ali sampaikan bahwa ini adalah.
Prerogatifnya presiden untuk menentukan.
Apa langkah selanjutnya terkait dengan
Reshuffle atau tidak atau bagaimana.
Nantinya untuk memperbaiki kinerja terkait.
Situasi yang tidak normal seperti.
Sekarang. Baik, terima kasih Mas Gun Gun, Mas Ali.
Sudah bergabung dengan kita malam ini.